Seperti inilah kondisi display alat pengukur indeks standar pencemaran udara atau ISPU.
Yang berada di persimpangan lampu merah Jalan Jenderal Anumerta Ahmad Yani, Pontianak.
Alat pengukur ISPU ini dibutuhkan masyarakat untuk mengetahui seberapa tinggi tingkat pencemaran udara.
Apalagi sepekan ini, kondisi kualitas udara kota Pontianak mulai diselimuti kabut asap.
Yang berasal dari kebakaran lahan gambut di sejumlah titik di Kabupaten Kuburaya.
Menurut Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kehutanan Kalimantan Barat, Adiani,
Alat display pencemaran udara itu dalam pengelolaan Dinas Lingkungan Hidup Kota Pontianak.
Namun Adiani tak menampik saat ini kualitas udara di kota Pontianak terus memburuk.
Data yang kita peroleh di Kota Pontianak memang agak signifikan nih.
Dengan kondisi seperti ini.
Dan terjadi di tanggal 13.

Karena ada 1.000 lebih, hampir 2.000 titik hotspot.
Dan ternyata signifikan dengan ISPU yang ada di Kota Pontianak.
Dan ini hampir semuanya itu kalau kita punya data.
Sudah sampai sangat tidak sehat.
Yang terjadi pada sore sampai malam hari.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kota Pontianak,
Syarif Usmulyono Al-Qadri tak membantah.
Jika display alat pengukur indeks standar pencemaran.
Udara di simpang lampu merah Jalan Ahmad Yani Pontianak sudah lama rusak.
Namun display ISPO itu bukan alat yang mengukur kualitas udara.
Alat pengukur indeks standar pencemaran udara adalah AQMS.
Yang masih berfungsi baik dan ditempatkan di kantor Camat Pontianak Tenggara.
Betul, display itu tadi tidak berfungsi.
Dan sifatnya bukan dia pengukur.
Dia hanya menyampaikan berupa TP-nya saja.
Yang bisa lihat masyarakat. Jadi bukan alat yang tidak berfungsi, Pak, bukan. Ya, nah itu.
Tapi kami, pemerintah Kota Pontianak secara transparan itu bilang sama masyarakat.
Kalau pengen tahu kualitas udara Kota Pontianak, silakan.
Buka di Play Store, buka di Ispunet. Itu data real time.
Kualitas udara Kota Pontianak masuk kategori sangat tidak sehat.
Dari aplikasi Ispunet KLHK, tercatat indeks standar pencemaran udara di Kota Pontianak pada Senin
Di sekitar angka 248 pada konsentrasi PM 2,5.
Itu artinya kualitas udara kota Pontianak sangat tidak sehat.
Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Barat mengimbau.
Masyarakat mengurangi aktivitas di luar ruangan dan kembali menggunakan masker.
Atas 200 ya, lebih dari 200.
Nah, itu kita sarankan masyarakat untuk tidak berpergian keluar lebih lama.
Kemudian untuk anak-anak sekolah mungkin nanti kita berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan.
Dengan ISPU yang melebihi dari 200 itu akan membahayakan proses belajar.
Mungkin akan ada proses yang kita koordinasi dengan Dinas Pendidikan untuk diliburkan.
Nah, mungkin kalau di atas 300 itu mungkin sudah warning ya.
Sementara hingga Senin malam, pemadaman api di lahan gambut terus dilakukan.
Hasil pantauan BMKG Pontianak pertanggal 15 Agustus 2000.
2023, ada 1.174 titik panas dengan sebaran titik panas terbanyak di Kabupaten Ketapang, Landak, dan Sanggau.
Hadi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.